Olahraga elektronik atau e-sports mulai menyita perhatian 2 tahun ini.
Semenjak dipertandingkan dalam cabang olahraga di Asian Games.
Atlet-atlet e-sports pun mulai banyak bermunculan.
Udah mulai mengecil, Legaeloth harus maju ke depan kalau menurut gua.
Telah banyak melahirkan atlet e-sports yang berprestasi pada 2019.
Mulai dari juara nasional maupun internasional.
Di awal tahun 2020 ini, Garena kembali menggelar kompetisi Free Fire Master League Season 1.
Melalui ajang ini diharapkan dapat menjadi wadah bagi anak-anak muda.
Untuk menjadi atlet e-sport yang berprestasi.
Sebenarnya ingin sekali mempersembahkan satu world champion di kancah internasional.
Untuk Indonesia ini.
Kalau dari segi turnamen sendiri, kita juga pengen mendapatkan satu proof of concept.
Di mana apakah ini akan menjadi satu konten yang menarik bagi generasi-generasi muda.
Apakah ini menjadi satu konten yang menarik bagi pemain-pemain kami?
Dari segi engagement, dari segi interest, dari segi platform seperti itu.
Jadi hopefully dengan suksesnya Master League ini.
Ini akan memberikan kita satu platform untuk.
Diikuti oleh 24 tim e-sports profesional dari seluruh Indonesia.
Dengan menggunakan sistem liga.
Enam tim teratasnya kemudian akan mendapat tiket langsung ke babak grand final.
Kalau dampaknya buat Master League Season 1 ini.
Biar kita terbiasa.
Melatih mental. Soalnya waktu kemarin saya di kejuaraan dunia.
Itu kebanyakan online. Nah, kebenaran tim.
Sendiri ini udah.
Biasa main offline. Nah, pas main di spek.
Disatuin semua di tempat.
Satu panggung. Nah, kebanyakan kalau mentalnya tuh beda, main on.
Sama offline tuh. Nah, mungkin diadain.
Mental juga.
Free Fire Master League 2020 Season 1 merupakan salah satu dari beberapa kompetisi esports yang akan digelar pada tahun ini.
Pertandingan digelar mulai 14 Januari sampai 14 Februari mendatang dan akan memperebutkan total hadiah 1,2 miliar rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.